Selamat malam, Anda menyaksikan CNN Indonesia Go Mudik Update pukul 21 waktu Indonesia Barat bersama saya Anissa Pagi.
Dan kami akan menghadirkan info terkini mengenai arus mudik Lebaran 2019.
Langsung saja kita ke informasi pertama di mana kendaraan yang keluar di exit tol Cileunyi menunjukkan tren penurunan pada H-
Polisi memprediksi jumlah kendaraan kembali meningkat pada hari H Lebaran selepas sholat Idul Fitri.
Bila pada puncak mudik Lebaran Sabtu 1 Juni lalu, kendaraan keluar Cileunyi mencapai 40 ribu.
Sementara hingga Senin siang 3 Juni 2019, exit tol Cileunyi mencatat transaksi 11.000 kendaraan.
Kendati menurun, jalur selatan Nagreg masih ramai lancar lantaran kendaraan roda 4 yang keluar Cileunyi bertemu dengan kendaraan roda 2.
Setidaknya dari total 354 ribu kendaraan di sepanjang jalur Nagreg, 59% di antaranya adalah kendaraan roda.
Bercermin dari tahun lalu, jumlah kendaraan yang keluar dari Tol Cileunyi akan kembali meningkat pada Hari Raya Idul Fitri seusai melaksanakan sholat Id.
Dan kita langsung saja menuju jalur selatan untuk memantau arus mudik di sana bersama rekan saya Roni Satria di Tol Cileunyi, Jawa Barat.
Langsung kita sapa, selamat malam Roni. Bagaimana situasi arus mudik terkini dari Cileunyi, Jawa Barat? Silahkan.
Selamat malam Anissa, kalau kita melihat kondisi pada malam hari ini kembali ramai lancar seperti pada hari-hari sebelumnya, di mana memang hampir sebagian besar kalau kita perhatikan pemudik lebih memfavoritkan malam hari untuk melakukan perjalanan baik dari keluar dari Tol Cileunyi ini kemudian mengarah ke Garut ataupun juga ke arah Tasikmalaya.
Terlihat memang kalau kita secara data sendiri pun juga menunjukkan.
Bahwa dari peningkatan yang berlangsung di tanggal 1 kemudian tanggal 2 Juni, rata-rata yang melintas di jalur Nagreg dari selatan ini hampir bisa dikatakan di puncak pada mudik tahun ini, yaitu pada 80.000 hingga 90.000 kendaraan.
Nah, angka ini adalah total dari kendaraan roda 4 dan juga kendaraan roda 2.
Namun kalau kita perhatikan untuk kendaraan roda 4 sendiri yang keluar dari tol Cilenyi mengalami penurunan.
Memang kalau kita lihat pada hari dari siang hari ini hingga pada malam hari ini memang terlihat ada sedikit penurunan dari hari-hari sebelumnya pada puncak mudik di tanggal 1 dan tanggal 2.
Namun tetap terlihat ramai lancar di sepanjang jalur Nagrek dari titik Cileunyi ini hingga ke pembagian jalan dari menuju ke Tasikmalaya ataupun ke Garut ini.
Karena memang bertemu ataupun bercampur dengan kendaraan roda dua.
Banyak sekali memang pemudik ini memilih untuk menggunakan jalur ataupun kendaraan roda dua.
Karena mengingat kondisi bisa dikatakan cukup secara cuaca pun juga cukup baik.
Kemudian tidak terlalu panas sehingga memang masyarakat lebih memilih untuk menggunakan roda dua.
Dan juga kalau di analisis yang digunakan ataupun dipertimbangkan oleh Dinas Perhubungan Jawa Barat menilai bahwa kendaraan roda 4 saat ini ada euforia untuk menggunakan tol Trans Jawa.
Sehingga memang sedikit memberikan pengaruh bagi jalur Nagreg ini yang umumnya secara rata-rata sedikit berkurang dibandingkan dengan tahun lalu.
Dan dibandingkan dengan tahun lalu sebanyak 394 ribu kendaraan yang melintas.
Nah, polisi tetap memprediksikan bahwa biasanya bercermin dari tahun lalu peningkatan justru akan terjadi lagi pada hari Lebaran.
Pada hari pertama Lebaran, umumnya karena memang jarak antara kota satu dengan kota lain di kota Bandung yang mereka ingin sekaligus bersilaturahmi ke Cileunyi, kemudian ke arah Nagreg dan lain sebagainya.
Ataupun sebaliknya, umumnya terjadi setelah sholat Idul Fitri, di mana rata-rata kalau kita lihat di tahun lalu ada 52 ribu kendaraan.
Dan ini bisa dikatakan cukup meningkat karena kalau kita lihat tol Cileunyi ini hampir rata-rata setiap harinya untuk di rata-rata pada puncak adalah di 45.000 hingga ke 50.
Nantinya pada hari H akan 52 ribu lagi seperti tahun lalu.
Tentunya memang akan terjadi kepadatan di titik Cileunyi ini. Tempat saya berdiri adalah perempatan di mana memang kalau kita lihat bertemunya semua percabangan jalan.
Di belakang saya mengarah ke Sumedang, kemudian berputar bila ingin menuju ke Ranca Ekek dan juga Nagrek.
Dan nantinya akan terpecah di simpang Lingkar Nagrek nanti bagi mereka yang ingin menuju ke Tasikmalaya dan juga ke Garut.
Nah, namun yang perlu diperhatikan Anissa dan juga bagi para pemudik ini adalah tentu.
Berhati-hati selama melakukan perjalanan karena memang kalau jalur Nagreg ini uniknya adalah bukan jalan tol, sehingga memang setidaknya mereka bisa menyesuaikan waktu untuk lebih fleksibel.
Memilih waktu mana yang bisa dikatakan terjadi kepadatan sehingga mereka bisa melipir sedikit untuk beristirahat dan lain sebagainya.
Karena kalau kita lihat jalan-jalan di selatan ini relatif lebih curam, menikung yang begitu tajam yang pada akhirnya memang membutuhkan kehati-hatian agar para pemudik ini tetap selamat sampai ke kampung halaman mereka.
Masing-masing. Anissa. Baik, Roni Satria, terima kasih atas laporan langsung Anda dari Cileunyi, Jawa Barat dan selamat kembali bertugas. Dan demikian CNN Indonesia Go Mudik Update kali ini. Ikuti terus perkembangan arus mudik setiap
baik roni satria terima kasih atas laporan langsung anda dari cilinyi jawa barat dan selamat kembali bertugas